Ini Bu Andin.
Kayaknya saya kenal deh.
Bu Andin dulu ngajar.
Di Universitas Pelita Nusa ya?
Siapa perempuan itu?
Kok bisa kenal sama Mbak Andin?
Kalau nggak salah.
Bu Andin ini sudah diajukan.
Rekomendasikan untuk jadi dosen tetap.
Eh, tapi ternyata kena.
Mama ngapain sih bicarain masa lalunya istrinya Pak Al? Dia jadi pergi kan?
Ini makanannya belum datang.
Iya, nggak tahu, keceplos gitu aja.
Mas, maafin aku ya. Kamu pasti malu banget lah, Mas.
Di depan rekan kerja kamu.
Ternyata mereka tahu kalau misalnya istri kamu itu mantan napi.
Maafin aku ya mas sekali lagi.
Aku tahu ini gak mudah.
Untuk mendapatkan hak asuh adopsi Reina.
Kamu sampai menikahi mantan napi.
Andai kamu tahu nih, saya nikahin kamu justru karena status kamu.
Karena kamu pembunuh. Karena kamu sudah membunuh Roy, adik saya.
Dengan menikahi kamu, saya berniat untuk membuat kamu menderita, Din.
Untuk membalaskan dendam saya ke kamu.
Walaupun saat ini dendam itu semakin gak jelas batasnya.
Tadi saya.
Denger pembicaraan.
Kalian sama rekan bisnis kamu ya?
Banyak yang gak nyangka ya. Dan banyak juga yang
Tahu kalau ternyata.
Istri dari Aldebaran Alfahri.
Adalah mantan narapidana.
Mama kamu tahu nggak sih soal ini, Al?
Kamu dengar kata-kata saya tadi kan?
Saya minta kamu pergi, Elsa.
Apa-apa marah, apa-apa ngebentak.
Gue nanya ke lo aja deh, Mbak.
Mamanya Al tahu nggak sih soal ini?
Emang kalau misalnya mamanya tahu, apa untungnya kamu?
Jangan emosi dong.
Gue kan cuma pengen tahu.
Apakah mertua lo itu bakalan terima kalau ternyata menantunya itu pernah dipenjara?
Ini bukan urusan kamu, ini urusan rumah tangga Mbak.
Mendingan kamu urus itu rumah tangga kamu.
Kamu.
Yang sangat mengkhawatirkan itu ya.
Harusnya kamu yang berhati hati, Elsa.
Kalau Papa Surya sampai tahu siapa kamu sebenarnya.
Aku

Al ngancam soal rahasia anaknya Mbak Andin yang masih hidup di depan Mbak Andin.
Bisa kacau semuanya.
Ibu, Bu Bos kenapa?
Ini kayaknya lambung saya deh, maag saya kambuh.
Oma sakit.
Cepet sembuh ya, Ma.
Randy, nanti kita dropin Mirna sama Rena dulu di rumah ya.
Habis itu kamu anterin saya ke dokter ambil obat.
Iya, Bu Rosa. Kami datang ke sini karena kangen sama Rena.
Iya, saya ngerti. Kebetulan kita juga baru pulang habis beli keperluan untuk sekolahnya Rena mau sekolah. Oh.
Aku kangen sama opa sama oma. Aduh.
Itu silahkan aja ya.
Oke, Ibu Rosa, sampai ketemu ya.
Mari Om, Tante. Ayo.
Opa langsung sembuh kakinya ketemu Rena.
Maksud dari ucapan kamu tadi apa sih, Mas?
Mas Al kenapa sih?
Ada apa sih antara Mas Al sama Elsa?
Kenapa rasanya tadi situasi di antara mereka tuh tegang banget ya?
Kayak sebaiknya aku jangan ke panti asuhan deh hari ini.
Nanti aja deh lain hari.
Maafin aku ya, sayang.
Aku jadi ngeliatin kamu terus.
Bisa kamu cantik banget sih.
Dan aku gak tau kenapa setiap ngeliat kamu hati aku happy banget bisa milikin kamu.
Yang di belakang.
Gak usah ngarep.
Tapi kan istri mana sih mas yang gak mau digombalin?
Dasar lu cowok kurang ajar.
Eh, lo siapa marah-marah sama cowok gue?
Apa? Jadi selama ini aku cuma selingkuhan kamu?
Gue kasih tahu sama lo ya, lo ambil nih cowok playboy yang gak bermutu kayak dia.
Gue gak butuh.
Gak nyangka ya, ternyata selama ini aku cuma dibohongin kamu.